Presiden Joko Widodo menyambut ketibaan para pemimpin negara di venue KTT ke-42 ASEAN pada Rabu pagi.
Presiden Joko Widodo berdiri di depan lobi Hotel Murorah, Labuan Bajo.
Yang menjadi lokasi pertemuan puncak untuk menyambut dan juga menyalami foto bersama.
Perdana Menteri Kamboja Hun Sen jadi pemimpin negara ASEAN pertama yang tiba di venue dan disambut oleh Presiden Jokowi.
Lantas secara berurutan tiba, kita juga bisa melihat ada PM, Prime Minister Laos Sonexay Siphandone.
Prime Minister Malaysia Anwar Ibrahim, dan juga Presiden Filipina Ferdinand Marcos Jr.
Sultan Brunei Darussalam Hassanal Bolkiah, Prime Minister Timor Leste Taur Matan Ruak.
Dan juga Prime Minister Singapura Lee Hsien Loong.
Deputi Prime Minister sekaligus Menteri Luar Negeri Thailand,
Don Pramudwinai dan juga Prime Minister Vietnam Pham Minh Chinh.
Hanya Thailand dan Myanmar yang kepala negaranya tidak hadir dalam pertemuan kali ini.